Sidang putusan perkara dugaan penghinaan sebuah partai di Tasikmalaya diwarnai kericuhan.
Ratusan kader PDIP kecewa dengan putusan hakim dan mengamuk berusaha mengejar terdakwa.
Karena merasa dihalangi petugas, baku hantam antara petugas dan kader PDIP tak terelakkan.
Kericuhan berawal ketika ratusan kader PDIP Tasikmalaya yang kecewa dengan keputusan hakim dalam sidang perkara pelanggaran Undang-Undang ITE.
Masa PDIP berusaha masuk ke ruang sidang dan berusaha mengejar terdakwa, namun dihalangi petugas.
Aksi saling dorong yang berujung baku hantam dan aksi lempar botol air mineral antara petugas dengan kader PDIP tidak terhindarkan.
Akibatnya, beberapa petugas kepolisian dan kader PDIP mengalami luka ringan akibat terkena pukulan dan lemparan botol.
Kericuhan mereda setelah Ketua DPC PDIP Kota Tasikmalaya berdialog dengan petugas.

Yang menjatuhkan hukuman percobaan 1 tahun dengan hanya wajib lapor tanpa ada penahanan kepada terdakwa Aas Gaza.
Aas Gaza didakwa karena memposting sesuatu di media sosial yang dianggap melecehkan PDIP.